Dan kita sudah tergabung melalui sambungan Zoom bersama Alexander Ginting, Kepala Sub Bidang Dukungan Kesehatan Satgas COVID-19.
Selamat pagi Pak Alex, apa kabar Pak?
Selamat pagi, salam sehat.
Ya, salam sehat. Terima kasih Pak Alex sudah bergabung dengan kita.
Pak Alex, gini, sinyal soal pencabutan PPKM ini kan dari bulan lalu udah mulai kedengeran ya.
Nah, kemudian di akhir Desember ini, tepatnya 31 nanti kabarnya pemerintah akan mengambil kebijakan untuk mencabut PPKM.
Evaluasinya seperti apa? Kita ingin konfirmasi kebenaran soal ini, Pak Alex.
Ya, jadi yang harus kita ingat bahwa penetapan pandemi itu adalah oleh Badan Kesehatan Dunia.
Itu ditetapkan dari Maret 2020.
Kemudian diikuti oleh keputusan Presiden tentang adanya.
Kedaruratan Kesehatan Masyarakat COVID-19.
Dan kemudian juga ada Kepres nomor 12 tentang penetapan bencana non-alam penyebaran coronavirus.
Jadi artinya secara legalitas, secara hukum kita ini memang ditetapkan bahwa kita dalam bencana oleh karena biologis.
Dan kemudian secara dunia kita diikat oleh penetapan pandemi.
Nah, PPKM ini adalah instrumen dalam rangka penanggulangan.
COVID di Indonesia.
PPKM ini mengkombinasi aturan ataupun regulasi yang ditetapkan oleh Badan Kesehatan Dunia.
Dan juga yang ditetapkan oleh Kementerian Kesehatan dan juga oleh pemerintah.
Sehingga PPKM ini upaya.
Dalam rangka membatasi mobilitas.
Mobilitas.
Dan kemudian menanggulangi penularan supaya COVID itu bisa terkendali. Jadi dalam rangka
Pengendalian tersebut ada beberapa indikator yang harus dilihat.
Pertama, laju penularan, transmisi. Apakah ini terkontrol atau tidak.
Kita lihat selama 3 bulan terakhir ini sudah sangat terkontrol.
Dibandingkan sekarang kalau di Jepang ada kasus baru yang melonjak ataupun di China.
Dan kemudian kapasitas respons yang kita lihat dari berbagai indikator yang ada.
Ini juga kita lihat misalnya angka kematian, angka rawat rumah sakit.
Ini tidak setinggi sewaktu kita alami.
Di Juli 2020.
Dan kemudian juga vaksinasi.
Nah, vaksinasi ini juga pencapaian sudah di atas 75%.
Walaupun booster yang pertama ataupun vaksinasi ketiga ini masih di sekitar 28%.
Oleh karena itu, PPKM ini sebenarnya hanya untuk mengatur mobilitas.
Mendorong supaya terjadi kontak tracing dan mengawasi 3M.
Dan belakangan apa yang kita alami adalah bahwa.
Kasus-kasus ini sering meningkat karena ada varian baru.
Jadi bukan lebih karena mobilitas.
Contohnya, kita ada banyak mass gathering, ada pertemuan-pertemuan yang lebih dari 1.000 orang.
Dan kemudian kita kemarin ada Lebaran, kemudian juga kita libur Nataru, ini sekarang lagi kita cek ombak.
Apakah ada kenaikan kasus atau tidak.
Tapi dari berbagai pengalaman yang ada, bahwa varian baru lebih dominan dalam rangka meningkatkan kasus dibandingkan dengan mobilitas.
Oleh karena itu makanya PPKM ini tentu perlu dievaluasi.
Apakah nanti dia akan dicabut ataupun juga akan ada bentuk yang baru.
Di mana lebih menekankan supaya meningkatkan imunitas.
Dan kemudian pemakaian masker dengan pola hidup sehat dan bersih misalnya.
Jadi ini yang mungkin yang harus kita pikirkan.
Dan kemudian juga PPKM juga mengatur bagaimana terjadinya kontak tracing.
Kontak tracing juga ini akan menjadi bagian dari surveillance.
Jadi oleh karena itu kita harus memang bersiap-siap dalam situasi yang pandemi menuju endemi.
Dan dalam transisi ini, tentu persiapan itu tidak hanya ada di pemerintah.
Tapi persiapan itu juga harus ada di masyarakat.
Salah satu persiapan di masyarakat adalah bagaimana tentang 3M ini tetap menjadi bagian dari kehidupannya.
Hidup sehat dan bersih menjadi bagian dari aktivitasnya.
Dan kemudian juga meningkatkan kegiatan vaksinasi.
Khususnya bagi mereka yang punya imunitas yang rendah ataupun penyakit penyerta.
Oke, gini Pak Alex, kenapa kemudian harus dipastikan?
Karena dengan dicabutnya kebijakan tersebut, artinya pengabaian di tengah masyarakat akan terjadi.
Apa tidak ditunggu dulu momentum Nataru ini sambil juga melihat bagaimana kemudian penyebaran varian baru yang
Juga sudah dikonfirmasi oleh Menteri Kesehatan sendiri.
Karena modal imunitas kita apakah sudah sesiap itu, Pak Alex?
Tentu pemerintah mempersiapkan semua ini dari segi vaksin, dari segi fasilitas.
Tetapi juga pemerintah juga harus menyiapkan akses dan akselerasi.
Jadi oleh karena itu untuk vaksinasi ini memang harus terus kita jalankan.
Karena setiap varian baru tentu akan memerlukan penguatan-penguatan dalam rangka meningkatkan imunitas.
Nah, demikian juga misalnya dalam rangka meningkatkan kewaspadaan.
Misalnya di kampus, di tempat area publik, di sekolah.
Ini tentu kontak tracing harus disiapkan oleh dinas-dinas kesehatan.
Jadi andai kata pun PPKM akan dicabut.
Tetapi pola kewaspadaan dalam rangka ketahanan kesehatan nasional atau yang disebut dengan health security ini harus terus.
Nggak boleh berhenti.
Karena pandemi bisa saja bukan karena COVID.
Pengalaman kita di dunia ini pandemi oleh virus.
Yang lain juga ada.
Influenza ada, kemudian flu burung ada, kemudian swine flu pernah.
Jadi kita juga harus waspada.
Jadi ketahanan kesehatan nasional ini harus diperkuat.
Jadi ketahanan kesehatan nasional tidak hanya di level Jakarta, tapi dia harus terus.
Ada di tingkat desa dan kelurahan.
Jadi musuh kita itu adalah bisa bakteri, bisa juga virus, khususnya yang new emerging disease.
Ini bisa menjadi bencana kalau kita tidak membangun sistem ketahanan nasional yang kuat.
Dan kemudian bagaimana detect, prevent, dan response ini menjadi bagian dari kehidupan kita.
Oke, tapi sebenarnya gelombang infeksi atau COVID-19 di Indonesia saat ini tuh seperti apa?
Membacanya, Pak? Masih ada atau memang samar-samar atau bagaimana?
Kalau kita lihat dari laporan kasus yang dilaporkan, yang dicatat harian, itu masih ada kasus baru yang kita temukan ya.
Jadi artinya ada kasus 685 yang positif.
Untuk tanggal 29 misalnya.
Tapi yang sembuh juga ada 1.500-an.
Yang meninggal 9.
Ini memang yang dilaporkan dan dicatat.
Dan kemudian juga banyak yang flu ringan ataupun dia sakit tenggorokan ringan, tapi karena ringan tidak diperiksa.
Tapi bisa saja itu COVID, bisa saja itu influenza biasa.
Jadi yang penting memang bahwa kita menyadari bahwa COVID ini masih ada di dalam negeri.
Bahkan Bapak Menteri Kesehatan melaporkan ada varian baru sudah dilaporkan di Indonesia.
Tapi sepanjang ketahanan tubuh kita masih kuat.
Imunitas sudah baik, ini bisa diatasi dan tidak akan membawa kita ke rumah sakit.
Tapi bagi mereka yang rentan, bagi mereka yang mempunyai comorbid, ini yang kita khawatirkan.
Jadi mereka inilah yang menjadi prioritas kita untuk melakukan vaksinasi secepatnya.
Jadi mereka yang sudah menyelesaikan vaksinasi 1 dan 2, kita harapkan mereka didorong untuk vaksinasi ketiga.
Khususnya yang usia lanjut dan mereka yang punya penyakit penyerta.
Karena varian baru itu terus banyak.
Termasuk juga kelompok anak-anak begitu ya Pak ya, modal imunitas mereka khususnya vaksin ini juga sudah siap.
Ya, jadi untuk anak-anak juga karena setengah kehidupannya ada di sekolah.
Dan di sekolah juga harus diberlakukan juga bagaimana kehidupan sehat dan bersih.
Dan bagaimana orang yang flu dan batuk harus di rumah.
Dan juga dilakukan kontak tracing dan kemudian juga vaksinasi.
Apakah di sekolah ataupun di desa, ini harus digerakkan.
Tingkat kewaspadaan ini juga didukung oleh ketersediaan dan keberadaan fasilitas kesehatan.
Tapi kemudian kabarnya Wisma Atlet ini salah satu vaskes yang cukup mumpuni untuk menampung gelombang pasien COVID-19 ini juga akan ditutup.
Kita ingin konfirmasi apakah begitu adanya, Pak?
Atau sebenarnya tetap beroperasi dengan status standby atau bagaimana?
Ya, jadi Wisma Atlet itu
Dia menjadi rumah sakit dengan kasus ringan dan kemudian ada beberapa kasus sedang.
Dan kemudian kasus sedang ke atas ini tentunya akan di rumah sakit yang sudah menjadi rumah sakit rujukan.
Jadi kalau kita lihat tren dari perubahan genetik virus dari mulai Omikron, mulai BA4 sampai BA5 sampai yang ada sekarang ini.
Itu angka perawatannya sangat rendah dan angka kematiannya juga rendah.
Sehingga artinya Wisma Atlet itu diperlukan bagi mereka yang memang penularannya cepat.
Dan kemudian memberikan virulensi yang tinggi sehingga angka kesakitannya tinggi.
Nah, sementara ini karena vaksinasi ini sudah cakupannya sudah tinggi.
Dan kemudian virus ini angka mortalitasnya juga rendah.
Sehingga untuk saat ini memang tidak diperlukan untuk tersedianya fasilitas rawat inap.
Karena klinis yang ada sekarang ini lebih klinis.
Yang ringan dan cukup bisa dirawat di rumah.
Tetapi bagi mereka yang rentan, bagi mereka yang komorbid, ini bisa mengkhawatirkan untuk membawa mereka ke rumah sakit.
Dan rumah sakit untuk rujukan untuk pelayanan COVID sampai saat ini belum dicabut.
Jadi artinya rumah sakit-rumah sakit masih tetap menyediakan fasilitas untuk pelayanan COVID-19.
Ataupun pelayanan new emerging disease yang lainnya.
Oke, jadi artinya hari ini jadi Presiden Jokowi akan mengumumkan, Pak, untuk mencabut kebijakan dan berganti dengan kebijakan baru?
Ya, Presiden sudah mewacanakan.
Tapi apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden tentu menunggu kajian data lintas sektoral, lintas kementerian dan lembaga.
Karena bagaimanapun juga mencabut PPKM ini harus juga mempertimbangkan data yang tersedia dan juga aspek legalitasnya.
Dan mencabut PPKM bukan berarti pandemi berakhir.
Karena status pandemi ditetapkan oleh Badan Kesehatan Dunia.
Oke, baik, kita tunggu.
Apa kebijakan pemerintah selanjutnya agar tetap meningkatkan kewaspadaan terhadap laju penyebaran COVID-19 di tanah air.
Alexander K. Ginting, Kasubdit Dukes Satgas COVID-19 Nasional.
Sudah bergabung dengan kita pagi ini.